Udah diapa-apain sama si Kobar. Hah, kita harus cari si Kobar. Kita edanin.
Lah, udah. Ya, ya, ya. Serang markas Kobar, bila perlu kita bakar. Benar. Aing.
Kuat yuk, euy. Eh, Sardung, Diding. Ini bukan masalah.
Serang atau perang, bukan.
Kalian telah tahu di mana markasnya si Kobar?
Tahu nggak di mana tempatnya?
Tahu apa enggak?
Tadi udah marah-marah mau nyerang ke mana?
Kita tuh mau ngebakar apa?
Sardung, Diding, kasihan si Neng.
Kita bawa pulang ke bengkel.
Kita tenangkan, oke?
Abah masih ada, kita yakin, oke?
Dan masih ada Om di sini yang pasti akan cari si Abah, Neng.
Sabar ya, Neng.
Sekarang kita pulang ke bengkel ya, Neng.
Mending sekarang kita ke kantor polisi aja.
Bisa dilaporkan kalau sudah 2 kali 24.
Baru diterima laporannya.
Sementara si Abah.
Maaf, belum 2 hari, Neng.
Tapi Neng takut, Om.
Abah masih hidup ya.
Ya, insya Allah. Amin, amin.
Dan insya Allah ada kita semua.
Sekarang kita pulang ke bengkel.
Dengan hati yang jernih, pikiran yang jernih.
Insya Allah ada jalan keluar ya, Neng ya.
Kita semua khawatir sama Abah.
Tadi gue habis dari rumahnya Rio.
Gak mungkin, Mon, dia gak tahu.
Soalnya Om Diding sama Om Bondan juga kemarin bilang.
Kalau mereka sempat ketemu Black Cobra.
Dan mereka semua juga.
Tempat konvoy itu deh.
Gue yakin kalau Rio tuh bohongin gue.
Makanya kalau besok ketemu dia di jalan.
Aku bakal cegat dia.
supaya dia gak ngangguin kita kita lagi
Gue cabut duluan ya.
bungunya matahari ya
Ya Allah, lindungi Abah ya Allah.
Hanya kepadamu lah aku memohon perlindungan ya Allah.

Lex, ada yang ngejar kita. Mereka pasti mau cari tahu soal abahnya Raya. Yaudah, kita coba.
Jangan. Bang Kobar nyuruh kita untuk.
Menghindari mereka. Jadi sekarang kita hindari.

Saya nggak tega. Ding, ding, ding, jelasin ding. Ah, jangankan saya tuh. Sama saya juga nggak tega. Gua urang oge atuh kumaha ieu teh. Sebenarnya apa sih yang terjadi sama
Jadi gini, pas kita nyampe yang ada cuma motornya Mondi.
Dan mereka juga dari tadi coba teleponin Abah, Abahnya juga nggak angkat.
Kamu jangan kayak gini, Ray. Kamu tenang dulu ya.
Aku bakal nyari Abah sampai ketemu.
yang penting kamu bantu doa ya
Enggak, kamu jangan mikir aneh-aneh. Abah enggak kenapa-napa ya.
Ini pasti ulah Black Cobra.
Udahlah, kita serang aja markas mereka.

men sudah bang
Aku
cuma neng gak gang gajar si alex
neng kabur sekarang

sekarang kita kembali ke bekel

Aku.
Aku.

Kabur sekarang. Ah.
Bengkel, ya. Tapi
Kan bawa motor.
Megan, makasih ya kamu udah.
Aku. Iya.
oke sekejap ya
duduk ya dimana aja
Iya.
Sama. Waalaikumsalam.
Dado.
dan sebenernya sih gua tuh yakin banget kalo ada yang nolongin
Cuman waktu itu abang terhasut aja sama Rio.
Dan buktinya sekarang Rio mengkhianati abang kan?
Gue pernah bikin salah sama kalian semua.
Gue pernah bikin ribut sama kalian semua juga.
Itu di dalam.